Oleh sebab itu, sinkronisasi penyusunan RKP tahun 2025 harus berdasarkan prinsip yang pertama,
Sekali lagi, programnya harus inline, harus seirama, jangan sampai pusat ke kanan, daerah ke kiri.
Kehilangan, kita akan kehilangan.
Semuanya harus inline, semuanya harus seirama.
Misalnya pusat ingin meningkatkan produksi pangan, daerah malah mengkonversi sawah menjadi properti.
Yang kedua, jadi yang pertama tadi program harus inline.
Program harus berorientasi hasil.
Harus ada return ekonominya.
Jangan sampai, ini bolak-balik saya sampaikan.
Yang namanya anggaran itu diecer-ecer kepada dinas-dinas, dinas semuanya diberi.
Enggak ada mana yang skala prioritas enggak jelas.
ada kenaikan sepuluh persen anggaran semua diberi sepuluh sepuluh sepuluh sepuluh sepuluh persen

Skala prioritasnya yang mana.
Jangan sampai anggaran dipakai untuk rapat-rapat kebanyakan dan studi banding yang kebanyakan.
Udahlah itu masa lalu, tapi masa depan jangan sampai itu terjadi lagi.
Kemudian yang ketiga, program harus tepat sasaran dan strategis.
Artinya APBD, APBN itu betul-betul manfaatnya kelihatan, karena tepat sasaran.
Jangan sampai ada, saya lihat anggaran untuk stunting.
Diberikan ke puskesmas, jadinya pagar puskesmas.
Ada, jangan bilang enggak ada, ada.
Enggak ada hubungannya. Stunting sama pagar. Ada.
Oleh sebab itu saya berharap Musrenbangnas ini bisa menjadi sekrup penyambung agenda pembangunan.
Pusat, provinsi, kabupaten, dan kota, agar semuanya inline, semuanya seirama, dan semuanya.
Tepat sasaran, dan nanti hasilnya betul-betul dirasakan oleh rakyat.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, Musrenbangnas 2024 saya nyatakan dibuka dan dimulai.